Mungkin mereka memasang jebakan untuk kita.
Lebih baik kita segera tinggalkan tempat ini.
Baik, Gusti.
Tadi saya diberikan gelang ini sama saudagar itu.
Supaya bisa membantu anak Bibi berobat.
Cukup, Nyi, cukup.
Kenapa kau terburu-buru?
Abah di mana, Kang?
Aku tidak tahu.
Akhir-akhir ini Abah sering pergi tanpa memberitahu.
Lihat ini, Kak.
Bukankah ini gelang bangsawan tinggi, Nyinawang?
Dan biasanya ini dipakai oleh istri-istri raja.
Bahwa rombongan yang aku lihat tadi adalah.
Ningrat Kencana dan orang-orangnya.
Mereka tidak jauh dari sini, Kang.
Sepertinya mereka sedang menyamar.
Tapi mereka tidak bisa mengelabui aku.
Ini kesempatan kita untuk melakukan serangan balasan.
Tapi kali ini aku tidak mau gegabah.
Abah sedang tidak ada.
Dan kekuatan kita tidak cukup untuk menghadapi mereka secara langsung.
Bagaimana jika kita menunggu saat mereka lengah?
Baru kita serang.
Itu baru namanya ide yang sangat cerdas, Nyi Nawang.
Berhenti kalian. Ada apa, Paman?
Jangan banyak bicara. Kalian
Tapi aku. Emangnya saya takut.
Sama kalian. Ayo. Sok ka dieu, ayo wani mah. Ayo. Kurang ajar.

Siapa dulu?
Dong gurunya. Kamu gurunya Daksa? Ah.
Jangan ditanya.
Ayo Paman, kita lanjutkan perjalanan.
Aku
Kejar mereka! Tidak usah dikejar. Aku
Kita. Lebih baik kita segera tinggalkan.

Perasaanku tidak enak.
Purba Menak, apa yang terjadi, Nak?
Cepat bawa ke dalam dan panggil tabib.
Raden, Raden, Raden nggak apa-apa.
Tidak ada yang perlu dicemaskan.
Raden Purba Menak hanya terkilir saja, Gusti.
Bagaimana bisa Raden menjadi pendekar yang hebat?
Kalau terkilir seperti ini saja, Raden sudah teriak-teriak seperti ini.
Apa maksud Ki Purwa?
Apa yang terjadi kepada anakku Purba Menang?
Ini adalah bentuk penghinaan terhadap keluarga istana.
Penghinaan terhadap kewibawaan kerajaan.
Ki Purwa harus bertindak tegas.
Karena saat ini, Ki Purwalah yang bertanggung jawab atas seluruh kerajaan.
Nyai Ratu tidak perlu khawatir soal ini.
Hamba telah mengutus Ki Umbul untuk mencari dan menangkap pendekar.
Yang berani melukai Raden Purba Menak.
Tetapi kenapa Raden bisa berada di luar istana?
Bukankah Raden sudah dilarang?
Itu akibatnya kalau Raden melanggar peraturan.
Tidak boleh ada yang menegur ponakanku.
Toh ini sudah terjadi, Ki.
Ki Purwa harus mengusut tuntas tentang hal ini.
Siapa pun orangnya harus dihukum dengan berat.
Kalau bisa tiang gantungan.
Tetap harus dengan cara yang adil.
Pangapunten, Ki.
Yang telah melukai Raden Purbamenak.
Baik. Cek aing ge, cek aing ge cilakaeun, cek aing ge.
Cilaka cek aing ge cilaka euy. Ya ampun.
Dah saya mah gak punya salah apa-apa.
Tunggu dulu. Aku mencurigai gerakanmu.
Apakah yang melukai Raden Purbamenak?
Dan saya mah tuh cuma ngebela diri.
Tidak punya tujuan apa-apa.
Prajurit, kejar dia.
Cari sampai ketemu.
Bayar tidak kamu?
Mau bayar atau saya pukul kamu?
Jangan asal mukul.
Ada apa sebenarnya?
Dia sudah mencuri makanan yang sedang aku jual.
Tapi dia tidak mau membayar.
Saya tidak punya uang, Paman.
Saya tidak mau tahu, kamu harus bayar.
Ini Paman, sebagai gantinya.
Terima kasih, Nak.
Jangan sekali lagi kamu mencuri ya.
Lebih baik kamu pulang sana.
Kenapa kamu mencuri?
Untung aku masih ada sisa uang.
Kalau tidak, kamu bisa dipukuli oleh orang itu.
Kamu tidak usah marahin aku.
Kamu tidak punya niat.
Tidak usah menolong aku.